Niat banget pengen jodohin Clara dengan Boy. Mamanya Boy itu kan saklek banget. Kalau udah Clara ya Clara aja. AA aja, gak akan mau.
Lagi mau menerima Reva. Kita punya anak kayak Gimana pun juga Roger dengan Chandra.
Lu tahu sendiri lo, Chandra itu kuat.
Dan gue yakin Chandra pasti berlatih terus.
Sementara gue gak begitu tahu Roger.
Lo tenang aja.
Dengan kemenangan pertarungan ini.
Black Cobra bakal banyak dikenal orang.
Bukan sekitar geng motor saja.
Gue yakin Dojo Macan Putih.
Pasti bakal kehilangan banyak muridnya.
Mereka ngomongin dojo macan putih.
Mereka nggak tahu apa, gue juga latihan di sana.
Tapi lu juga jangan ngeremehin Haikal.
Dia gak gampang dikalahin.
Dia juga kuat.
Gue harus bisa cari trik untuk lu ngalahin dia.
Seperti waktu di duel.
Kita manas manasin dia.
dia juga keras
dan dia juga keras
Itu bisa efektif.
itu bisa efektif
Lo tenang aja, Lex.
Gue udah punya trik untuk mancing emosinya dia.
Lawan orang yang steko.
Jadi menurut gue ya.
Gue bisa kok ngalahin dia.
Lo tenang aja, oke? Maaf mbak, nggak jadi kayaknya soalnya aku ada callingan dadakan. Maaf ya. Cantik juga tuh cewek.
Pertarungan aja. Iya, kagak.
Paling gak suka cowok playboy. Tristan, udah. Oke, Lex.
soalnya aku ada calling yang dari dekat
cantik juga tuh cewek
Nah.
Aduh, kok gak diangkat sih?
Tapi Boy harus tahu ini.
Boy harus jaga diri.
Lawannya itu berbahaya banget.
Apa aku ke rumahnya aja ya?
Sebenarnya di balik kegalauan dan kesedihan gue.
Pasti nyempil keuntungan sedikit.
Nah, ini nyempil nih.
Bagus sebenarnya ini.
Ini bagus untuk mengacaukan hubungan Reva dengan Boy.
Kalau Clara mah gak ada apa-apanya.
Reva ini yang jadi masalah.
Ini gue akan tunjukin foto Clara dengan Boy sama Mas.
Lama banget sih.
Udah baik kan?
Tapi aku mau nunjukin sesuatu nih sama Mas, lihat.
Kayaknya ya mamanya Boy itu bener-bener niat banget pengen jodohin Clara dengan Boy.
Mamanya Boy itu kan saklek banget.
Kalau udah Clara ya Clara aja.
Aa aja gak akan mau pindah ke mana pun, Mas.
Apalagi mau menerima Reva.
Kita punya anak kayak gak ada cowok lain aja, Mas, yang harus ngejar-ngejar Boy.
Kan masih banyak orang di luar sana yang jauh lebih baik untuk Reva daripada Boy.
Ya siapa juga yang mau Reva sama si Boy?
Kita ini keluarga bermartabat.
Kita tidak mungkin menyodor-nyodorkan anak kita sendiri.
Eh, Mas mau ke mana?
Masuk ke kamarnya Reva sekarang.
Kamu keluarin laptop kamu.
Papi ingin kamu searching sesuatu buat papi.
Kamu sudah tahu ini?
Pi, ini kayaknya ini cuma sebatas iklan doang nih, profesional kerja aja.
Awalnya memang profesional dalam bekerja.
tapi kamu harus melihat bagaimana upaya mama nyelamatkan kamu
Bagaimana upaya mamanya Boy untuk mendekatkan Boy dengan perempuan itu.
Awalnya mungkin Boy.
Tapi bukan suatu hal yang gak mungkin kalau Boy lama-lama bisa suka dengan perempuan itu.
Kamu harus melihat bagaimana upaya keras mamanya Boy.
Mamanya Boy ingin Boy dengan perempuan itu.
Karena mamanya Boy ingin menjodohkan Boy dengan perempuan itu.
Kamu jangan stuck dong sama Boy.
Kamu perempuan yang cantik.
Kamu bisa mendapatkan 10 laki-laki yang lebih baik daripada si Boy.
Papi gak suka.
Dan papi gak mau anak yang papi sayangi terluka, tersakiti, bahkan patah hati.
Kamu harus mulai belajar untuk bisa melupakan Boy.
Katakan, katakan Papi memang mengizinkan kamu sama Boy.
Tapi bagaimana dengan mamanya Boy?
Mamanya Boy sudah jelas-jelas antipati sama kamu, sayang.
Anak papi terluka. Papi nggak rela.
Papi mohon sama kamu. Kamu harus bisa belajar.